Det. Gua mau menikmati.
Ngomong apaan ya? Ini katanya Jack, tolong kirim alamat Anda biar cepat selesai urusannya. Gimana tuh, Jack? Udah dah.
Aja. Lo SMS-in aja alamat lo. Saya takut dia ngamuk, Jak. Justru kalau lo kagak SMS-in dia bakalan ngamuk.
Tumben lu betah di sini.
Eh, Pur, lu kan tukang ojek.
Saya malesnya gak selamanya, Pak Haji.
Saya itu malesnya cuman sampai.
Kakak tua nangkring di jendela.
Herot, bukan buat lu.
Buat si Mae.
Kalau buat dia kenapa lo bawa kemari?
Tadi gua udah ke rumahnya.
Orangnya kagak ada.
Koran, Pak Haji.
Penghabisan, Pak Haji.
Saya jual murah.
Lu kagak denger omongan gua?
Sekali kagak ya kagak.
Kopi dah satu.
Nah gitu dong.
Alhamdulillah, Pak Haji.
Kalau uang saya udah cukup, saya langsung daftar.
Terus nyari kerja deh.
Anak muda yang cita-citanya tinggi.
Si Mai jadi tahu kalau gue punya perhatian sama dia.
Berani kagak lo?
Ini teh bawain buat saya sama Pak Haji ya?
Bukan buat lu.
Tapi buat si Mae.
Diantar atuh be, keburu basi kalau kelamaan dalam bungkusan.
Gua udah ke rumahnya, orangnya kagak ada.
Ntar juga gue balik lagi.
Tadi Laras ke sini nggak, Pak Ji?
Di warung Haji Sodik.
Duitnya pas, Pak Haji.
Saya mau ke Malaras dulu, Pak Ji.
Di, Rod.
di rumah laras
di rumah laras
di rumah laras
Ditemenin atuh Pak Haji.
Biar Babe lebih semangat.
Cimot, Laras meminta tolong. Minta tolong apaan? Tolong cariin tukang ledeng. Keran airnya bocor.
Nggak usah. Kalau keran air yang bocor mah, Kak Cimot juga bisa. Beneran?
Stop, Pak, Pak, stop, Pak. Iya. Makasih ya, Pak.
Hati-hati bawanya, banyak telur tuh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Be. Pak Haji, Pak Odi.
Pada dari mana mau ke mana nih?
Gue mau ngasih ini buat lu.
Ini apaan, Be?
Gado-gado buatan mantu gua.
Aduh, gimana ya?
Tadi saya juga di pasar baru beli gado gado be.
Man, ngomong-ngomong situ udah dapat nomor teleponnya belum?
Ya belum lah, namanya juga baru kenalan.
Cemen lo. Gua nggak mau buru-buru, Det. Gua mau menikmati prosesnya.
Pantasan aja dia masih jomblo. Nunggu proses dulu sih.
Toprak Bang Ojak.

Kayaknya Babi lagi PDKT.

Lo bisa aja.
Babe tuh baik sama emak bukan karena apa-apa.
Tapi kan kita udah kenal lama.
Udah dari bocah.
Ya, siapa tahu aja Babe mau sama emak.
Tapi Tati sih pengennya.
Emak nikah sama Om Herman, Mak.
Lo udah nyobain gado-gado bini gue belum? Udah, emang kenapa? Enak kagak? Gua kagak tahu, Det. Pas gue nyobain, gue lagi lapar banget. Kagak tahu tuh enak apa kagak.
Man?
Di sini sepi banget.
Alasan paling situ mau nemuin si Tini.
Masuk ya.
Ngapain Mbak Yanti ke sini?
Kan gak ada pesanan kue.
Hari ini emak ada pesanan nasi uduk.
Makanya kalau mau ke sini telepon dulu.
Ini main datang aja.
Saya bantuin bikin nasi uduknya aja, Mak.
Gak usah, udah mau selesai.
Ya udah deh.
Lo ngapain senyum-senyum?
gak apa apa mak pengen senyum aja